Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan anggota DPR RI periode 2014-2019 Markus Nari.
Sebagai tersangka baru dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Markus diduga menghalangi penyidikan dan penuntutan KPK.
Berikut kami hadirkan konferensi pers KPK yang dilakukan siang tadi.
Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan MN.
Anggota DPR periode 2000.
Sebagai tersangka atas dugaan dengan sengaja mencegah.
Merintangi atau menggagalkan secara langsung atau tidak langsung.
Penyidikan, penuntutan, dan pemeriksaan di sidang pengadilan terhadap tersangka dan terdakwa.
Ataupun para saksi dalam perkara tindak pidana korupsi.
Tersangka MN selaku anggota DPR periode 2004.
Diduga dengan sengaja mencegah, merintangi, atau menggagalkan secara langsung atau tidak langsung.
Pemeriksaan di sidang pengadilan dalam perkara tindak pidana korupsi.
Pengadaan paket penerapan kartu tanda penduduk berbasis nomor induk.
Kependudukan secara nasional atau KTP elektronik tahun 2011.
Pada Kementerian Dalam Negeri Republik Indonesia.
Dengan terdakwa Irman dan Sugiharto.
Di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.